Bercadar tidak menjadi halangan untuk bersosialisasi dan melayani masyarakat.
Inilah yang dilakukan Ferry Hana, seorang dokter di Yogyakarta.
Ia membuka layanan klinik gratis demi melayani masyarakat yang kurang mampu.
Dokter Hana pun tidak segan berbagi ilmu dan wawasan ke lingkungan sekitarnya.
Penampilannya memang berbeda.
Meski saya tak bisa melihat ekspresi wajahnya karena tertutup cadar.
Suara dan gerak tubuhnya sangat ramah.
Sosoknya jauh dari a priori yang lazimnya melekat pada muslimah bercadar.
Eksklusif dan tidak mau bergaul.
Dokter kelahiran Yogyakarta 35 tahun lalu ini justru merangkul semua kalangan.
Dr. Ferihana yang akrab disapa Dr. Hana ini membuka klinik gratis sejak 2012.
Ia tak mematok tarif sepeser pun.
Dokter Hana hanya menyediakan kotak infak bagi pasien yang ikhlas menyumbang.
Saya pengen tahu sebenarnya latar belakang dokter kemudian membuka pelayanan gratis untuk orang miskin dan juga duafa.
Saya sering melihat banyak orang-orang yang memang tidak punya itu ketika sakit.
Mereka mengeluh dan berhutang.
Hutang untuk berobat.
Dan saya tidak ingin itu terjadi.
Saya berharap ketika ada orang yang berobat dan mereka itu memang tidak punya, ya tidak perlu berhutang.
Perjalanan Dr. Hana dalam membuka klinik ini pun tak selalu mulus.
Nada skeptis kerap dilayangkan padanya.
Belum lagi penampilannya yang bercadar yang membuat banyak orang takut mendekatinya.
Pada awal saya buka di desa ini karena memang tempatnya kan memang rumah tua.
Ya tentu masyarakat ragu ya, ini dokter atau bukan.
Tempatnya sangat sederhana gitu, walaupun ada plang dokter gitu, orang masih iya atau tidak seperti itu.
Tapi alhamdulillah ada rezeki sehingga saya membuka, memperbaiki lah, merenovasi rumah gitu, satu demi satu pasien berdatangan.
Selain hasil dari kotak infak, pada 2015, Hana pun membuka klinik kecantikan dengan tarif terjangkau untuk menopang klinik gratisnya.
Dokter Hana tak pernah membayangkan sebelumnya bahwa langkah kecilnya membawa manfaat bagi banyak orang.
Mungkin dokter Ana ini beda ya, karena walaupun dia pakai cadar.
Tapi cara bicaranya itu adem biasa aja sama orang kebanyakan.
Jadi kita nggak sungkan gitu, nggak seperti yang lain ya mungkin ya. Tapi Dokter Hana itu biasa aja.
Kalau untuk sosok dokter untuk kepada karyawannya, Masya Allah, dokter sangat baik ya.
Bagi dokter umum lulusan Fakultas Kedokteran Universitas Islam Indonesia ini,
Berbagi bukan semata-mata tentang materi.
Tenaga dan ilmu adalah dua hal yang wajib ia beri.
Sukses bagi seorang Hana bukan pada apa yang berhasil ia gapai, tapi sebanyak apa yang ia beri.
Hidup baginya merupakan ladang dalam menanam amal soleh.
Bagi Hana, hidup itu sederhana, bukan tentang materi sebagai pengukur prestasi duniawi.
Tapi hidup adalah ladang menebar amal soleh agar mulia di sisi Ilahi.